Gemerincing rupiah mengalir deras ke kantong para anggota dan mantan anggota DPR RI.
Lewat sebuah proyek yang digadang-gadang memudahkan administrasi warga negara,
Kas negara malah jebol hingga lebih dari 2 triliun rupiah.
Proyek tak kunjung usai dan sejumlah orang pun malah dijadikan tersangka.
Lalu seperti apa sebenarnya perjalanan kasus mega korupsi iktp ini?
Kita akan lihat bersama terlebih dahulu alasan mengapa kasus korupsi iktp ini.
Pantas disebut sebagai mega korupsi atau korupsi yang luar biasa fantastis nilainya.
Jika kita bandingkan dengan tiga kasus lainnya, yaitu Hambalang, simulator SIM, dan radio komunikasi terpadu.
Memang kerugian negara dalam kasus korupsi proyek IKTP merupakan nilai yang paling besar, 2,3 triliun rupiah.
Nah, sementara kasus Hambalang berada di urutan kedua, yakni di 706 miliar rupiah.
Sedangkan kerugian negara akibat kasus simulator SIM adalah 120.
Miliar, dan yang terakhir kerugian negara di kasus radio komunikasi terpadu mencapai

Nah, selanjutnya kita akan melihat lini masa dari kasus mega korupsi iktp ini.
Dimulai dari Mei 2010 pada tanggal 11 waktu itu, Dirjen Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kemendagri Irman.
Dalam rapat dengan Komisi Pemerintahan DPR menyatakan bahwa kebutuhan biaya KTP berbasis nomor induk kependudukan.
Secara nasional berjumlah total 6,67 triliun rupiah.
Nah, kemudian pada Juni 2011, Kemendagri menyatakan Percetakan Negara Republik Indonesia adalah pemenang tender.
Nah, kemudian keputusan ini dilanjutkan dengan penandatanganan tender antara Kemendagri dan juga konsorsium pemenang.
Dan kemudian pada September 2012 KPPU mencium aroma kejanggalan dalam proses tender dan melakukan penyelidikan.
Lebih lanjut. Kita simak di slide berikutnya.
Pada November 2012, pihak KPPU memutuskan ada ditemukan persekongkolan dalam tender iktp ini.
Tepatnya pada 14 November 2000.
Konsorsium divonis membayar denda sejumlah 20 miliar rupiah.
Ini adalah jumlah yang disetor yang kas negara.
Dan juga putusan ini lantas digugat ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pada Maret 2013.
PN Jakarta Pusat mengabulkan gugatan percetakan negara.
Sementara KPPU mengajukan permohonan kasasi atas putusan ini.
Di mana pada tanggal 22 April 2014 KPK menetapkan mantan Direktur Pengelolaan Informasi Administrasi Kependudukan Kemendagri.
Sugiharto sebagai tersangka kasus korupsi IKTP.
Dan kemudian berlanjut pada Oktober 2014, MA menolak kasasi KPPU.
Dan kemudian pada tanggal 7 September 2016 KPK menetapkan juga mantan Dirjen Kependudukan.
Dan Pencatatan Sipil Kemendagri Irman sebagai tersangka korupsi iKTP.
Kemudian kita beralih di bulan-bulan berikutnya.
Oktober 2016, tepatnya pada tanggal 12 Oktober, KPK juga memeriksa mantan Menteri Dalam Negeri Gamawan Fauzi.
Nah, kemudian pada tanggal 19 Oktober 2016 KPK menahan Sugiharto.
Di penghujung akhir tahun 2016, Ketua DPR RI Setya Novanto yang merupakan Ketua Fraksi Golkar
Saat anggaran iktp dibahas juga diperiksa oleh pihak KPK.
Dan di awal tahun Januari 2017, KPK mengungkap ada 14 orang mengembalikan uang proyek iKTP.
Dan ini adalah kasus yang sedang bergulir, di mana pada Februari 2017 yang terkini.
PT Biomorf menagih kontak dan kontrak baru IKTP untuk merawat data penyimpanan IKTP.